Menjelang Hari Raya Idul Adha.
Peternak sapi ekstrim di Kabupaten Bojonegoro menuai berkah.
Penjualan sapi berukuran jumbo meningkat drastis.
Para pedagang pun banjir rejeki.
Sejak 2 pekan terakhir.
Kandang seluas setengah hektar di Desa Klepek.
Kecamatan Sukosewu, Bojonegoro ini.
Ramai didatangi pemburu hewan kurban.
Tak hanya berasal dari lokal Bojonegoro.
Para pembeli juga datang dari sejumlah daerah.
Di wilayah Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Mereka tidak sekedar mencari sapi potong untuk dijadikan kurban.
Para pembeli ini lebih memilih sapi ekstrim berukuran jumbo.
Dengan bobot mencapai ratusan kilogram.
Menjelang Idul Adha seperti ini,
Penjualan sapi ekstrim mengalami peningkatan drastis hingga 3 kali lipat.
Dibanding hari biasa, penjualan sapi-sapi besar gini memang berbeda, Pak ya?
Berbeda, berbeda harga, Berbeda jumlah juga ya. Jumlah juga ya. Kalau hari
Namun tingginya permintaan membuat.
Harga sapi naik hingga 25%.
Sapi paling murah kini dihargai 20 juta rupiah per ekor.
Meski mahal dengan berkurban sapi ekstrim.
Dianggap lebih berwibawa dan menunjukkan status ekonomi orang yang berkurban.
Biasanya pemburu sapi ekstrim ini merupakan pengusaha dan pejabat pemerintahan.